Bisa break sebentar, Pak. Sepertinya Pak Lukas sudah tidak.
Kuat lagi Pak, bisa break sebentar Pak. Saya ingatkan lagi bahwa
Tidak perlu gitu. Bisa break sebentar, Pak. Karena dia punya hak ingkar. Dia punya hak ingkar, Pak.
Bisa break sebentar, Pak?
Interupsi yang mulia, bisa di break dulu ya.
Diskors sudah sebentar ya.
Kasih ini dulu, apa,
Tenangkan aja dulu.
Terdakwa punya hak ingkar.
Tidak apa-apa dia, ya, dia punya ingkar, nanti akan dibuktikan oleh penasihat hukum.
Penasihat hukum kan ada di sini.
Lebih mengerti masalah hukum.
Nanti hak ingkar itu dibuktikan oleh mereka.
Kita kan punya bukti-bukti yang lain.
Pak. Ya, ada saksi, ada.
Ada bukti surat.
Barang bukti yang lain.
Ndak perlu.
Tidak perlu dikejar sampai.
Making this cost, Yang Mulia.
Karena kami selalu kunjungi.
Ya. Ya, sudah diskors.
Terima kasih, Yang Mulia.